Dan pemulihan ekonomi dan kegiatan.
Ya kadang-kadang kan servis customer juga. Bintang tamu.
Jadi rumah sakit rujukan ya. Itu ada.
Kalau ngomongin yang kayak Lukas kan bule gitu pindah ke Indonesia.
Ya, dan juga pasti ada aspek bagaimana meningkatkan kesejahteraan maupun perekonomian masyarakat yang.